Ratusan sopir angkutan kota yang berunjuk rasa di kantor Gubernur Jawa Timur Surabaya.
Selasa siang melakukan aksi sweeping terhadap taksi yang kedapatan mengangkut penumpang.
Para sopir angkot sempat menggedor taksi dan memaksa turun para penumpang.
Selasa siang, sopir angkot se-Surabaya melakukan aksi mogok di kantor Gubernur Jawa Timur di Jalan Pahlawan, Surabaya.
Aksi ini juga diwarnai sweeping sopir angkot terhadap taksi konvensional yang membawa penumpang di Jalan Tembaan, Surabaya.
Aksi ini sempat memanas lantaran ada sopir taksi yang berusaha kabur dan dikejar sopir angkot.
Bahkan, para supir angkot itu menggedor taksi dan menurunkan penumpang.
untuk taksi online itu pak karena kan belum resmi itu pak
Kan belum resmi itu, Pak. Ya. Kan belum resmi itu, di mana-mana kan sudah ada beritanya, Pak.
Dan lagi di stasiun, di bandara, terminal kan nggak boleh itu.
Memang menurun, Pak, merugikan semua pihak, Pak, itu, Pak.
Para sopir angkot tersebut melakukan mogok kerja di depan kantor Gubernur Jawa Timur.
Menuntut penghentian kegiatan taksi online karena tidak memiliki dasar hukum.
Aksi mogok sopir angkot di Surabaya membuat ratusan calon penumpang terlantar.
Mereka akhirnya diangkut kendaraan operasional.
Milik SKPD Pemkot Surabaya.
Di Terminal Joyoboyo, Surabaya, warga yang tidak bisa menggunakan jasa transportasi angkot
Bergegas naik ke kendaraan angkutan operasional milik Pemkot Surabaya.
Salah satunya adalah Nur Hayati, warga Pandaan, Kabupaten Pasuruan ini.
Hendak berobat ke Rumah Sakit Haji Surabaya.
Ia telah menunggu di terminal lebih dari satu jam.
Nggak ada, ditari ojek tapi 30 Cilarangi, wong aku gak tahu.
Mahal ya Bu ya, ditarik ojek mahal.
Tadi, Bu, ditarik ojek?
Terus ini naik apa ini?
Terus ini mau naik angkutan dari Pemkot ya?
Iya, disuruh ngumpul biar ada teman. Oh, oke.
Terus gimana Bu, kecewa nggak Bu, nggak ada angkot gini?
banyaknya calon penumpang yang terlantar membuat dinas perhubungan
Perhubungan Kota Surabaya mengerahkan lebih dari 90 kendaraan operasional lintas SKPD.
Dibantu kendaraan operasional 31 kecamatan.
Serta 15 bus dari Damri.
Kendaraan ini gratis dan dioperasikan pada beberapa trayek angkot.
Kemarin sudah kita koordinasikan dengan lintas pemerintah kota ya.
Jadi lebih dari 90 kendaraan, termasuk 31 kendaraan kecamatan.
Ikut membantu membackup mulai dari terminal-terminal.
Penumpang angkutan umum.
Dan ditambah juga bantuan dari Damri ya, 15 bis.
Untuk membackup semua jurusan.
Sampai jam berapa, Pak, nanti, Pak, ini angkutan gratis ini, Pak?
Sampai aksi unjuk rasa selesai kita akan melayani.
Sopir angkot di kota Surabaya mengadakan aksi mogok.
Untuk menuntut penghentian jasa transportasi online.
Baik mobil maupun sepeda motor.
Mereka merasa keberadaan transportasi online.
Sudah mengurangi pendapatan para sopir angkot hingga 60%.
Karena itu ada pengaruh banyak sama taksi online. Oh.
Seberapa menurun pendapatan?
Semua, nggak termasuk supir angkot aja.
Becak, ojek semua, ojek pengkol-pengkolan semua.
Terus ini berapa hari nanti nggak beroperasi?
Ini kalau sepengetahuan sementara masih satu hari ini.
Selain melakukan aksi mogok, para sopir angkot se-Surabaya.
Juga akan melakukan unjuk rasa di depan kantor pemerintah Provinsi Jawa Timur di Jalan Pahlawan, Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.